Kakak kamu, adik mama, mama kamu.
Tapi banyak sekali pertimbangan yang tante pikirkan.
Sampai pada akhirnya.
Pada hari itu. Mama tenang. Makanya mungkin.
Memang mama untuk masalah ini, mama coba untuk ngomong baik-baik sama Sal. Ya, kita cari waktu yang
Pas dan tepat untuk menyelesaikan semua masalah ini. Ya, I will. I will. Mama akan coba untuk itu. Dan semoga hasilnya seperti yang kita semua harapkan bersama. Ya.
Harinya mama datang.
Aku udah ngantuk nih, Ma. Nungguin mama lama ya.
Boleh nggak aku tidur sama papa?
Mendingan kita berdoa aja dulu.
Supaya papa bisa cepat sembuh.
Aku harap segala sesuatu akan berakhir baik besok.
Mama, Sal, dan juga Mas Al.
Jadi gitu, Tante, yang aku ungkapin ke Adi.
Apa yang aku omongin ke Adi.
Tante marah ya, tante nggak setuju ya, tante nggak suka ya.
Enggak, tante suka kok.
Malah tante itu dukung.
Sumpah aku gak nyangka banget tante dukung.
Tapi keputusan tetap ada sama Randy yo.
aku gak mau
aku gak mau
Tapi makasih Tante udah setuju.
Kalau dari sikap Adi sih ya.
Jelas sih dia hanya.
Diam aja dan.
Yang aku lihat juga Adi.
Masih sangat jelas.
Ya, tapi kan namanya hidup ya, Mbak.
Kita harus tetap terus berjalan.
Kalau bisa ya.
Berdoa tiap malam.
Dan minta supaya Allah itu meluluhkan hatinya Randy.
Allah itu pembolak balik hati, Mbak.
Makasih ya, Tante, buat sarannya.
Makasih Tante udah merestui.
yang aku sedang tanya
ki jangan gue ki
Ya kan yang punya kepentingan kan situ Mas Aki.
Ya, tapi temenin ke depannya.
Siapa aja minta anterin ke depan biasanya juga nyelonong sendiri.
Suara apa itu?
Suara.
srirau itu rambut tidur
itu ga ngerti
baru hari terbarui
Kedip.
Papa jangan berisik.
Kok kamu bisa di sini?
Kan pintunya nggak dikunci.
Rena mau bobo sama.
Aku mau bantuin ingetin papa.
Rena mau cerita ke papa.
Kamu mau dengerin kan?
Apalagi anak sendiri.
Papa mau aku cerita.
Aku bobo deket.
papa jangan berisik

Papa jangan berisik, nanti ketahuan.
Emang mama.
Sering marah-marah?
Sering sih, kadang.
Oke, gini. Ya Rena boleh kalau mau.
Cerita.
Tapi di sini.
Papa lagi sakit.
Look.
Jangan sandaran dulu ya.
Sini, sini, sini.
Sandarannya pakai ini aja.
Udah kan, Pak?
Ya udah, aku mau ceritanya ke papa.
Terserah Rena, Rena mau cerita apa.
Anak-anak bisa membawamu kembali.
Mengingat semua kebahagiaan yang pernah menjadi milik kita.
Waktu dulu papa sayangnya gimana?
Papa selalu jagain aku pas aku sakit.
Terus papa bikinin aku donat.
Terus papa anterin aku ke sekolah.
Tapi dulu aku sekolahnya.
Sekarang aku udah SD.
Sudah SD sekarang ya?
Untung aku tadi lihat Rena keluar dari kamarnya.
Ternyata dia malah ke kamar kamu.

semoga usaha rena ini bisa berjalan ke kamar kamu
Buat kamu pulih ya.
Ki, malah ninggalin gue.

Ini nih.
Ribet sih.
Bukannya yang ambil sendiri ya di dapur, ujung-ujungnya masuk dalam rumah juga kan?
Makasih ya, Bel.
Ya masa panggilannya masih Pak Riza?
Pantesan Pak Rija demen buat masuk ke dalam.
Rupanya ada batu di balik udang.
Udang di balik batu.
Jadi betul kata yang Kiki Pak Rija.
Kudu ada ayang-ayang.
Kalian ini sih pada kenapa sih aneh banget?
Iya, Pak Riza, saya paham. Temen ngopi kan?
Tapi alangkah lebih enaknya ditemenin langsung sama orangnya, bukan begitu ya?
Warnanya merah jambu.
Kan tadi gue udah bilang, kalau lu cie-ciein gue, kalau lu ngecengin gue, gue bawa lu ke KUA sama Uya.
Oh, itu yang aku tunggu.
Ini pasti baper beneran ya.
Lu emang bener-bener ya, Ki.
Ngapa jadi salah nabok?
Pak Riza, jangan dimandiin, jangan dicuci mukain bekas tangannya yang.
Bapak untung dapatnya double.
Kopi dapat, kue dapat, tamparan juga dapat.
Bungkus aja, Pak, bu pulang.
Apa benar Tante Rosa berbohong ya Allah?
Mungkin dia setega itu pada almarhumah mama dan aku.
Ya Allah, mohon angkat keresahan dan was-was dari hati hamba.
Mohon berikan pula mama tempat terbaik ya Allah.
Berikanlah kesembuhan kepada Aldebaran.
Lindungi Tante Rosa dan keluarga.
Sebab hanya mereka yang hamba miliki setelah mama tidak ada.
Ya Allah, mohon Engkau tunjukkan yang benar itu benar, dan yang salah itu salah.
Dan penuhi hati hamba dengan kesabaran dan keikhlasan untuk menerima apa pun goresan takdirmu.
Dan untuk hubungan hamba dengan Sienna, berilah petunjukmu ya Allah.
Dekatkan dan satukan hati kami, hanya jika memang itu yang terbaik menurutmu.
Papa juga gak keberatan kan?
Udah aku keluar ya, Ma. Iya. Oke.
Eh, kok bercanda, Mas?
Enggak lah, aku cuma nyiapin aja peralatan kamu aja mandi.
Anterin kamu ke sana kan kamu lagi sakit kan.
Kenapa? Hah? Kenapa? Nggak apa-apa, cuma Sini, sini. Tuh, sini.
Gak butuh yang luas-luas amat, tapi ya nyaman paling penting.
Tenang, Rosa, tenang. Kamu harus tenang.
Tenang, supaya aku bisa menyampaikan cerita ini dengan benar.
Tante Rosa kenapa gelisah sekali ya?
Kira-kira dia mau cerita apa?
Tante, Tante udah sarapan belum?
Aku kan mau sarapan. Kita sarapan bareng yuk.
Tante udah sarapan. Sorry, tante agak sedikit bengong.
Tante udah sarapan, it's okay.
Oh, udah sarapan?
Ini dia tante, silahkan.
Wajah Tante Rosa memang tegang banget.
So, apa nih yang bawa tante pagi-pagi datang ke apartemen aku nggak ngabarin sebelumnya?
Ya, sebenarnya ada yang ingin Tante bicarakan sama kamu, Sal.
Tante mau cerita ke kamu soal mama kamu, Sal.
Ada apa, Tante?
Ini sobekan dari diary mama kamu.
Alhamdulillah, akhirnya Kak Rosa mau menolongku.
Jujur itu.
Lebih baik daripada menyimpan semua rasa.

wartegara ini jadi mabuk juga
Merekodnya.
Dan saya akan kirim ini ke Sal.
Biar Sal yang memilih sendiri.
Apakah dia pilih kamu yang bukan siapa-siapa?
Atau keluarganya dia sendiri.
Kenapa hidup gue jadi kayak gini sih?
Gak jelas banget semuanya.
Kok lo bisa sih tidur nyenyak?
Selama ini gue terus yang kejar-kejar klien.
Gara-gara penalti itu.
Gue juga lagi pusing, Fer.
Dan enggak, tidur gue tuh kalau malam gak nyenyak.
Paling enggak kan lo tahu.
Perjanjian klausul kerjasama kita.
Kalau lu buat masalah.
Ya lu sendiri yang beresin.
Udah lo tenang aja, Fer.
Bentar lagi gue akan dapetin uangnya.
Lu suruh gue tenang.
Manajemen bisa bangkrut.
Oh iya, kakak lu yang di luar negeri kan tajir.
Kenapa lo gak minta tolong sama dia aja?
Aduh, gak bisa.
Yang ada gue disuruh pindah lagi ke Australia.
Dan gue gak mau hidup terpisah.
Beda negara sama Sal.
Yaudah kalau gitu lo minta tolong sama Sal aja.
Biar kalian bisa sama-sama di sini.
Kesalahan ini gue sendiri yang ngelakuin.
Jadi gue yang harus bertanggung jawab.
Pokoknya gue akan selesain masalah gue sendiri.
Karena salah gue ke Sal juga udah banyak banget.
Gue akan bawa lo ke pengadilan.
Dan semua klien gue akan gue suruh nuntut lu rame-rame.
Pak.
Butuh waktu yang sangat lama untuk bisa cerita ini ke kamu, Sa.
Bukan tante tidak mau menolong mama kamu.
Bukannya tante bermaksud mundur untuk menjadi pendonor mama kamu.
Tapi pada waktu itu, Tante terlalu lama berpikir dan.
Terlalu lama untuk memutuskan.
Tante terlalu takut.
It's not that I don't want to help my sister, your mother.
Kakak, adik mama, mama kamu.
Tapi banyak sekali pertimbangan yang tante pikirkan.
Sampai pada akhirnya semuanya terlambat.
It's not that I don't want to help my
Sister, your mother. Kakak.
Tapi banyak sekali pertimbangan yang tante pikirkan.
Sampai pada akhirnya semuanya terlambat.
pada hari itu
pihak pihak tante terlambat
Pada
Hari itu.
Rumah sakit menelpon tante.
Tante takut untuk mengangkatnya.
Tante takut untuk menjawab.
Telepon itu karena tante takut bahwa.
Hari itu adalah hari di mana tante harus.
Segera melakukan transplantasi.
Untuk mengabarkan kalau.
Aku nggak tahu.
Aku hancur sekarang.
Mama pasti minta aku untuk.
Rosa. Karena apa pun yang terjadi, Tante, aku.
Rosa dan buat Mama.
Rosa itu adalah kakak terbaik. Dan buat aku, Tante Rosa.
Adalah ibu kandung. Semua udah terjadi, Tante.
Kalaupun sekarang aku sedih, kecewa, marah, itu cuma.
Sama waktu dan keadaan. Semua perasaan aku itu.
Berhenti hormat sama Tante Rosa.
Makasih Tante Rosa udah jujur sama aku. Aku bersyukur.
Too. Tante juga sayang sama Malika sama mama.
Aku juga sayang sama tante.
gak usah tau sar